Sebuah mesin anjungan tunai mandiri di Garut jadi sasaran perampokan.
Pelaku terbilang nekat karena membobol mesin ATM menggunakan las tenaga gas.
Akibatnya para perampok berhasil menggondol lebih dari 300 juta rupiah.
Mesin anjungan tunai di dalam minimarket kawasan Jalan Bayombong Garut jadi sasaran perampokan Kamis dini hari.
Pelaku yang diduga berjumlah lebih dari satu orang masuk dengan menjebol atap minimarket.
Karena minimarket dalam keadaan tutup, akhirnya membuat pelaku leluasa membobol mesin ATM milik bank swasta ini.
Para pelaku membobol mesin ATM yang terbuat dari baja dengan menggunakan las bertenaga tabung gas.
Setelah terbongkar, uang sebanyak 375 juta rupiah raib digondol kawanan rampok.
Saat polisi datang memeriksa, alat las, tabung gas, serta sarung tangan pelaku masih ada di lokasi.
Kan itu salah satu.
Sementara kami simpulkan dari laporan masyarakat kaitan dengan pembukaan ATM.
Yang terjadi laporannya tadi 6.30 ke anggota kami.
kedua anggota kami langsung ketik ke sini
Kalau dilihat dari CCTV yang ada yang kami lihat, sekitar jam 2 mereka masuk sini.
Kalau dilihat dari cara kerjanya mereka sudah terampil ya.
Tim kami langsung bergerak dari nol.
Minta doanya biar cepat terungkap.
Kepolisian juga memintai keterangan karyawan serta mengambil rekaman CCTV dan sidik jari pelaku.
Dengan berbekal rekaman CCTV, polisi mengantongi ciri-ciri pelaku.
Dan kini mereka memburu para pelaku ke kota lain.
Deden Rahadian, Garut.